Ya, pertama-tama saya dan Pak Djarot ucapkan terima kasih pada Ketua Umum Partai PDI Perjuangan.
Ibu Megawati, dan tentu juga dari pengurus Partai PDI Perjuangan DKI maupun dari Hanura.
Dari Golkar dan Nasdem, empat partai yang mempercayai kami untuk bisa meneruskan membangun Jakarta.
Yang telah kami mulai dengan Pak Jokowi sejak tahun 2012.
Nah, kita harapkan ini bisa kita lanjutkan dan tentu kita sangat berharap di dalam pemilihan ini.
Yang dipertandingkan adalah program, yang dikritik adalah program kami.
Yang dipelombakan program bukan membicarakan suku, agama, ras kami.
Kita harapkan inilah Pancasila yang ditemukan oleh Bung Karno yang jelas-jelas tidak bertentangan dengan agama yang kita yakinin.
Saya yakin Bung Karno waktu melahirkan Pancasila dengan sangat baik memahami.
Arti dari hablum min Allah.
Dan hablum minannas. Inilah Pancasila.
Yang Kristen Katolik bagaimana mengasihi Tuhan sekaligus mengasihi sesama manusia.
Jadi kalau orang mengenal Tuhan Yang Maha Esa dengan baik, tapi tidak mewujudkan keadilan sosial.
Berarti dia hanya hablum minallah, nggak ada hablum minannas.
Jadi kalau ada orang membenci orang lain karena dia sangat beragama.
Berarti dia salah.

Di dalam bumi Indonesia ini.
Itu yang kita harapkan.
Kita bangga 71 tahun merdeka.
Kalau kami bisa terpilih.
Ini mewujudkan kita jauh lebih maju daripada Amerika yang membutuhkan 200 tahun.
Untuk bisa menerima perbedaan.
Saya suka ngeledek.
Bung Karno luar biasa waktu memikirkan semua.
Kalau Amerika, Bhinneka Tunggal Ika itu.
E pluribus unum itu digigit di paruh burung elang.
Kalau kita digenggam di burung Garuda kita.
Ini fondasi kita, Bhinneka Tunggal Ika.
Almarhum selalu katakan inilah empat pilar.
Pancasila, UUD 45, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Inilah yang kami ditugaskan oleh empat partai, khususnya dari PDI Perjuangan.
Untuk kita wujudkan, implementasikan menjadi nyata.
Di bumi Indonesia. Terima kasih.